Ya, halo. Mbak Alia, saya sudah meng-cross check di divisi.
Tempat Pak Arvino bergabung. Dan ternyata.
Gambar foto yang Mbak kirim tadi itu bukan foto Bu Mita. Kami semua tidak
minta terima kasih ya
Di sini. Dan foto Bu Mita yang
Sebenarnya sudah saya kirimkan ke email Mbak.
Mbak cek dulu. Oke Mbak, ini biar saya cek dulu.

Saya cuma mau nanya, barusan saya kirim email ke kantor Mbak.
Tunggu sebentar ya, Mbak.
Oh, ini emailnya dari Mbak.
Maaf, ada keperluan apa ya, Mbak?
Ya, hanya ada beberapa hal yang perlu saya tahu aja sih.
Bisa tolong dicek attachment ya, Mbak?
Nah, begini, Pak.
Saya sebenarnya cuma mau nanyain.
Apa benar perempuan di gambar itu istrinya almarhum Pak Arvino atau bukan?
Itu loh Pak Arvino Prayoga yang mantan karyawan di situ.
Jabatannya manajer produksi.
Mbak ini ada kepentingan apa ya sampai menanyakan soal ini?
Kebetulan ada beberapa dokumen penting yang menyangkut almarhum.
Pak Arvino dan istrinya, dan ya penting banget untuk mengetahui identitas perempuan ini beneran istrinya atau bukan gitu.
Karena saya tidak hafal semua istri karyawan di sini.
Bagaimana kalau Mbak tinggalkan nomor telepon dan nanti saya akan menghubungi kembali.
0815. Oke, makasih, Mbak. Ini saat terakhirku sama Vino. Ya Tuhan, kenapa jadi berat banget?
Kamu boleh tinggal sampai kapan kamu mau.
Papa tidak masalah kok.
Vino adalah darah daging kamu.
Papa salah, Pa.
Dia bukanlah anakku.
Bukan darah dagingku.
Tapi aku sangat menyayangi dia melebihi diriku sendiri.
Entah apa aku sanggup harus pisah sama dia.
Kalau adopsi ini melukai hati kamu.
Tapi kamu tahu kan alasannya?
Papa hanya pingin secara hukum saja.
Aku nggak apa-apa kok.
Terima kasih ya, Mi.
Ya. Saya sudah meng-cross check di divisi tempat Pak Arvino bergabung.
Dan ternyata gambar foto yang Mbak kirim tadi.
Itu bukan foto Bu Mita.
Kami semua tidak mengenalnya di sini.
Dan foto Bu Mita yang sebenarnya sudah saya kirimkan ke email Mbak.
Silakan Mbak cek dulu.
Oke Mbak, ini biar saya cek dulu ya.
saya sudah buka foto
Saya udah buka foto-foto yang sudah dikirim.
Beneran Ibu Mita?
Ini beneran Ibu Mita, istrinya Pak Arvino Prayoga?
Karena dialah yang selalu mendampingi Pak Arvino.
Terima kasih ya, Mbak, untuk semua informasinya.
Gila banget nih perempuan.
Benar-benar penipu profesional ya.
Lu lihat aja.
keadaan om semarang
pokoknya tanggal jam delapan
Maafin Mama.
Ini berat buat Mama.
Mudah-mudahan kamu gak akan lupa ya sama Mama, Vin.
Siapa tahu nanti kita bisa ketemu lagi.
Kamu udah gede.
Gagah kayak om kamu.
Permintaan terakhir dari Mbak Mita.
Semoga Mas dan juga Mbak Mita.
Bisa bahagia di alam sana.
Tugas aku udah selesai, Mas.
Sekarang saatnya aku pergi.
Dan fokus dengan.
mas mbak mita voudu bagi jangan ke surviving